Dua pencuri masuk ke sebuah gerai ponsel di Kabupaten Kediri, Jawa Timur pada 6 Juli lalu.
Mereka mengambil semua ponsel yang ada di etalase dan memasukkannya ke sebuah kantong.
Ponsel dicuri dengan nilai lebih dari 100 juta rupiah.
Usai mengantongi seluruh ponsel, pencuri keluar dan menutup kembali pintu besi, lalu kabur dengan mobil ke arah selatan.
Menurut keterangan pemilik gerai ponsel pada Rabu siang, pencurian itu sudah dilaporkan ke Polsek Ringinrejo.
Rekaman kamera pengawas CCTV memperlihatkan detik-detik aksi komplotan pencuri di sebuah apartemen di kawasan Menteng, Jakarta Pusat pada 3 Juli lalu.
Komplotan ini terbilang cukup sadis.
Lantaran sempat menyekap hingga melakukan penganiayaan terhadap korban.
Sebelum membawa kabur uang sebesar 1,1 miliar rupiah.
Berkat petunjuk dari rekaman CCTV, empat pelaku yakni JR, ALH, ZS, dan FO akhirnya berhasil dibekuk di tempat terpisah oleh Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat.
Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Pusat Kompol Gunarto menyebut, kejadian berawal ketika salah seorang pelaku berkenalan dengan korban di media sosial.
Keduanya lantas sepakat bertemu di apartemen untuk bekerja sama dalam bisnis pengadaan souvenir yang berujung pencurian dan penyekapan korban.
Polisi menyebut uang hasil kejahatan diduga digunakan pelaku untuk berfoya-foya dan membeli narkoba jenis sabu.
Bahkan berdasarkan hasil tes urin, 3 dari 4 pelaku dinyatakan positif.
Tim Liputan CNN Indonesia.